Menilai biaya haji 94,3 juta rupiah cukup tinggi dan membebani jemaah calon haji. Cukup memberatkan masyarakat tentunya untuk yang mau berangkat haji.
Yang artinya presiden memiliki hak prerogatif untuk menunjuk, mengangkat, hingga memberhentikan.